Usaha Ian tidak dikhianati hasil.
Memang menggunakan dana dari SVB ini, Mas?
Ini sih seingat aku kalau nggak salah 1x1 sih.
Setelah dipertemukan pertama dianulir berakhir imbang.
Nah, ini juga perlu diatur lagi aturan-aturan turunannya nanti.
Tidak diterima di fakultas kedokteran misalnya karena bahkan ditelepon gitu.
Tata ruang lautnya tidak akan diubah, sudah fix.
Misalnya ini tim kerjanya apa, siapa saja.
Jadi profesional-profesional itu datang ke sekolah.
Nah, ini untuk Mbak Gracia ya, sebagai generasi muda.
Fasilitas bagi sopir untuk beristirahat.
Karena mereka juga ada apa ya?